Asian Para Games 2018 resmi dibuka oleh Presiden Joko Widodo pada Sabtu malam.
Upacara pembukaan Asian Para Games 2018 berlangsung meriah, bahkan Presiden sempat memamerkan aksi memanah ditemani oleh seorang anak penyandang disabilitas.
Dan informasinya sekaligus menutup CNN Indonesia Today hari ini, saya Iqbal Kurniadi.
Dan saya Sarah Ariyanti.
Terima kasih atas kebersamaan Anda. Selamat pagi dan sampai jumpa.
Pembukaan Asian Para Games 2018 yang digelar di Stadion Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Diawali dengan berbagai pertunjukan seperti musik, tarian kolosal, dan pawai kontingen negara.
Peserta. Upacara pembukaan Asian Para Games 2018 mengusung konsep We Are One.
Dengan seluruh rangkaian acara digelar di sebuah lingkaran logo yang mempresentasikan keharmonisan negara-negara di Asia.
Hal ini bermakna mengukuhkan Asia yang terdiri atas berbagai bangsa tetapi tetap satu dan tetap berbagi mimpi yang sama.
Koreografi juga menampilkan beragam budaya dan agama di Indonesia.
Acara itu juga diisi dengan sesi mengheningkan cipta bagi korban bencana yang
Lombok, Nusa Tenggara Barat, serta di Palu, Donggala, dan Sigi, Sulawesi Tengah. Dalam sambutannya, Ketua INAPGOC Indonesia yang juga Ketua Panitia Acara, Raja Sapta Oktohari berharap acara ini bisa menjadi pelipur lara bagi korban bencana yang melanda NTB dan Sulawesi Tengah.
Kami telah membulatkan tekad dan untuk mensukseskan acara ini agar bisa menjadi pelipur lara dan semangat baru bagi saudara-saudara.
Kami yang sedang tertimpa musibah bencana alam.
Sementara itu, Presiden Komite Paralimpiade Asia Majid Rashid dalam sambutannya menyatakan Asian Para Games 2018 menjadi yang terbanyak dalam jumlah atlet, negara peserta, dan media peliput.
Presiden Jokowi hadir bersama Wakil Presiden Jusuf Kalla dan sejumlah menteri serta tamu undangan.
Dalam sambutannya saat meresmikan pesta olahraga terbesar di Asia untuk penyandang disabilitas ini, Jokowi menyatakan merasa bangga bisa menyambut kedatangan para atlet Para Games.
Bahkan dalam acara pembukaan itu, Presiden memperagakan bahasa isyarat dengan kedua tangannya. Dari 43 negara.
Melalui ASEAN Para Games tahun 2018 ini,
Kita ingin merayakan persaudaraan.
Kita menunjukkan kegigihan dan prestasi.
Dan kita ingin menjunjung tinggi kemanusiaan.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Saya nyatakan dengan resmi.
saya nyatakan dengan resmi
Dibuka.
Ada hal menarik dari upacara pembukaan Asian Para Games 2018.
Yakni ketika Presiden Jokowi sempat menampilkan kemampuannya memanah.
Aksi tersebut dilakukan sesaat setelah ia membuka acara secara resmi.
Dalam acara tersebut, ditayangkan video pendek yang memperlihatkan penyampaian pesan para penyandang disabilitas kepada Jokowi.
Yang diwakili oleh seorang penyandang disabilitas bernama Bulan.
Sosok Bulan pun tampil di panggung utama.
Jokowi kemudian turun menghampiri Bulan dan menerima kotak berisi pesan dari para penyandang disabilitas.
Di hadapan keduanya terpampang tulisan disabilitas.
Jokowi lalu menerima busur serta anak panah dan memanah tulisan dis hingga menjadi hancur.
Dan hanya menyisakan tulisan abilitas.
Aksi ini membuat seisi Stadion Gelora Bung Karno bergemuruh.
Upacara pembukaan ini melibatkan 849 orang.
yang empat puluh orang berada di luar
Di antaranya penyandang disabilitas dan tim panggung 207 orang.
Adapun Asian Para Games 2018 akan diikuti sekitar 3.000 atlet dari 43 negara.
Yang akan memperebutkan lebih dari 500 medali dari 18 cabang olahraga.